Apakah benar jamur enoki berbahaya untuk dikonsumsi?
Kita akan bahas bersama Iwan Saskiawan, peneliti Pusat Penelitian Biologi LIPI.
Pak Iwan, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Pak Iwan, ini yang membuat resah adalah jamur enoki, Pak, belakangan.
Karena ini menjadi salah satu bahan masakan yang sering atau cukup sering diolah lah ya untuk kita masyarakat.
Dengan adanya informasi ada terkait dengan wabah listeria kemudian dikaitkan dengan kandungan berbahaya di jamur enoki.
Boleh di-share Pak, sebenarnya ini betul ada kandungan berbahayanya kemudian dapat memicu listeria ini seperti apa?
Oke, baik Mbak.
Sebenarnya enoki atau nama latinnya adalah Flammulina velutipes.
Itu hanya salah satu dari berbagai jenis jamur.
Atau edible mushroom.
Yang bisa dikonsumsi oleh masyarakat.
Jadi enoki ini memang tidak bisa atau belum dibudidayakan di Indonesia.
Pemerintah atau masyarakat mengimport jamur enoki ini dari Korea Selatan.
Dan kemarin Badan Ketahanan Pangan sudah melakukan analisis.
Memang ada kandungan bakteri listeria dari enoki yang diimpor dari Korea.
Itu melebihi batas ambang yang diperbolehkan, Mbak.
Akan tetapi harus kita ingat bahwa.
Banyak produk jamur pangan lokal yang diproduksi oleh petani di Indonesia.
Seperti jamur tiram, jamur merang, jamur sitake, itu yang masih bisa dikonsumsi.
Jadi memang yang dimusnahkan oleh Badan Ketahanan Pangan Kementan adalah jamur enoki yang diimpor dari Korea Selatan.
Oke, jadi untuk tingkat aman dikonsumsi saat ini.
Mengingat beberapa negara melaporkan wabah listeria terkait dengan jamur.
Enoki untuk sementara kita tidak diperbolehkan untuk mengkonsumsi jamur enoki ini ya, berarti Pak Iwan?
Gini Mbak, sebenarnya jamur listeria sendiri dari beberapa literatur dan keterangan beberapa ahli.
Sebenarnya dia akan mati ketika dimasak dengan ketika bahan makanan yang terkontaminasi itu dimasak dengan benar.
Misalnya sampai 75 derajat, suhu 75 derajat Celcius, itu bakteri listeria akan mati.
Yang terjadi di Amerika, Australia, atau di Kanada kalau saya tidak salah.
Itu ketika enoki digunakan untuk bahan bahan makanan atau untuk makanan olahan yang sifatnya suhunya tidak mencapai 75 derajat Celcius.
Misalnya untuk sabu-sabu. Seperti itu, Mbak.
Tapi secara teori listeria ini akan mati pada suhu 75 sampai 80 derajat Celcius.
Jadi dipastikan bakteri ini akan mati di suhu.
Minimal tadi ya 75 derajat Celcius.
Pengolahannya, tips pengolahannya Pak, selain tadi harus minimal di 75 derajat Celcius.
Ada lagi nggak Pak mungkin yang bisa kita dapat?
Dan keunikan dari bakteri listeria ini, dia tahan pada suhu dingin, Mbak.
Jadi kalau kita menyimpan makanan atau sayuran di kulkas kita terlalu lama.
Itu juga dia bisa berkembang atau menulari ke.
Bahan makanan yang lain.
Jadi syaratnya mungkin jangan menyimpan makanan segar, sayuran itu terlalu lama di kulkas.
Ini juga berlaku untuk sayuran sayuran lainnya berarti ya?
Kemudian juga yang kedua tentunya hindari makanan mentah.
Untuk beberapa jenis sayuran, kalau bisa hindari untuk makanan yang bersifat masih mentah atau setengah matang.
Listeria ini sebenarnya boleh di-sharing juga Pak ke kita.
Karena mungkin masih agak kurang familiar mungkin buat beberapa orang.
Apa itu listeria, bakteri listeria itu seperti apa bahayanya, apa.
Jika tadi mungkin masih mengkonsumsi jamur enoki yang di bawah 75 derajat Celcius pengolahannya.
Listeria memang salah satu jenis bakteri patogen atau menyebabkan penyakit.
Seperti gejala-gejala keracunan gitu, Mbak.
Seperti demam, badan panas tinggi, kemudian nyeri otot, kemudian juga diare, mual.
Itu memang salah satu jenis bakteri patogen.
Kalau kita menghilangkan jenis bakteri patogen tersebut pada makanan,
Itu sampai nilai nol di ambang batas itu memang sangat susah.
Sehingga kita masak, kita panaskan, menurunkan jumlah dari bakteri listeria tadi pada ambang batas yang diperbolehkan.
Memang penelitian akhir-akhir ini cukup mengejutkan karena bakteri listeria ini bisa tumbuh pada sayur-sayuran.
Padahal biasanya bakteri listeria ini mengkontaminasi pada makanan atau dairy yang berasal dari susu dan olahannya.
Seperti keju, kemudian sosis, dan lain-lain.
Memang ini 2-3 tahun terakhir ini ada penelitian di luar negeri menyatakan bahwa listeria ternyata bisa mengontaminasi beberapa jenis sayuran.
Listeria ini berarti tidak hanya
Berasal dari jamur enoki itu tadi ya Pak ya, Pak Iwan?
Iya betul, sayuran lain juga, sayuran daun itu juga ada beberapa yang terkontaminasi listeria.
Meskipun dalam jumlah tertentu itu tidak patogenitasnya atau daya menyebabkan penyakitnya itu rendah.
Oke, Pak Iwan, enoki ini kan olahan makanan atau olahan masakan yang sebenarnya udah lama banget kan.
Cuma 2-3 tahun ketika sekarang mungkin dari Korea Selatan ini lagi.
Lagi ada masalah gitu.
Mungkin apa juga bisa di-sharing ke kita prediksi atau mungkin apa dugaan mengapa kemudian muncul listeria, bakteri listeria ini dari jamur enoki.
Karena mungkin sebelum-sebelumnya masih tingkat konsumsinya masih aman-aman aja kan Pak Iwan?
Ya, sebenarnya gini Mbak, enoki saya katakan tadi hanya salah satu jenis jamur pangan yang jumlahnya ada sekitar 20 sampai.
23 yang dikonsumsi oleh masyarakat.
Dan selama ini aman-aman saja. Kami di Pusat Penelitian Biologi LIPI juga membina petani untuk membudidayakan beberapa jenis jamur pangan atau edible mushroom yang aman bagi untuk dikonsumsi.
Memang ini agak sedikit nanti coba kita pelajari lagi kenapa hanya yang dari Korea Selatan saja yang terkontaminasi jamur ini.
Baik di Amerika, di Kanada maupun di Australia.
Tapi secara umum adalah jamur pangan yang kita

Belum ada laporan yang terkontaminasi oleh bakteri listeria ini. Begitu, Mbak.
Oke, jadi intinya sejauh ini betul ada kandungan berbahaya di dalam enoki, tapi untuk tingkat konsumsi masih bisa dikonsumsi asal dengan catatan tadi ya Pak.
Dimasak di suhu minimal 75 derajat Celcius karena otomatis jamur bakteri tersebut akan mati ya, Pak Iwan.
Oke, baik. Terima kasih Pak Iwan.
terima kasih pak iwan
Setiawan sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.